Putri ibu terkena kejang demam.
Dan hal itu sebetulnya biasa dialami oleh seorang bayi.
Namun biasanya itu bayi yang berumur di atas 6 bulan.
Kalau boleh Tante minta, gimana kalau kamu tetap tinggal di sini dan kamu anggap
Itu hanya untuk membayar utang budi kamu kepada nenek selama ini.
Karena dia udah begitu baik.
Sama kamu, kamu nggak mau kan jadi cucu yang durhaka?
Aku ganggu nggak?
Kalaupun ganggu, memangnya gue punya hak untuk bilang enggak.
Sekarang lo udah tahu semuanya kan?
Lo udah denger kan?
Kalau gue bukan cucu kandungnya nenek.
Seneng lu denger ya?
Satria mau sedarah atau enggak.
Lo tetap saudara gue sendiri, Sat.
Satria dari bayi kita itu sama-sama.
Dan gak ada pemikiran sedikit pun dari gue.
Kalau itu orang lain.
Sama sekali nggak ada, San.
Kenapa sih nggak mau diem?
Dulu ya, Nak.
Maafin ibu, ibu belum bisa beli susu.
Ya, tapi diem dulu ya. Aduh.
Si Lara kok nangisnya sampai kedengeran di ujung jalan sih? Deh.
Kenapa nggak mau berhenti ya nangisnya, Gustaf ya?
Ya ampun, Non. Badannya kok panas banget ya, Non?
Ya.
Kok Lara kejang-kejang, Non?
kita bawa aja ke rumah sakit ya nang ya
Ayo, Non. Itu tuh, itu air minumnya, Non.
Putri Ibu terkena kejang demam.
Dan hal itu sebetulnya biasa.
Dialami oleh seorang bayi.
Namun biasanya itu.
Bayi yang berumur di atas 6 bulan.
Ini saya akan berikan resep untuk obat panas dan obat kejangnya.
Dan untuk obat penyempitan pernafasan.
Saya akan berikan satu obat lagi.
Karena bayinya di bawah umur 6 bulan.
Saya sarankan agar bayinya diperiksakan kembali ke dokter spesialis anak.
Obatnya banyak bener.
Udah gitu kenapa disuruh mesti ke dokter spesialis lagi?
Nonila emang punya duit?
Oh, tak tik tuk, tak tik tuk. Sita cantik digendong sama Tante Indi yuk.
Jangan, jangan, jangan.
Kenapa, Ma? Aku kan gak akan bikin yang aneh-aneh sama Sita.
Nanti ketularan jahat seperti kamu.
Enak aja ketularan. Memangnya aku punya penyakit kutu air apa? Atau penyakit kulit lain?
Tante Indi, kok Tante di sini?
Ah, Tante, temenin aku jalan-jalan yuk.
Dasar anak membawa sial.
Dewi, bayi kamu itu sama kamu itu sama aja. Idem dito.
Tante, Tante jangan keterlaluan. Sita kan masih bayi, dia nggak berdosa.
Dewi, kamu itu sama anak kamu sama pembawa sial.
Kamu kan seneng kan kalau ngeliat tante menderita, iya kan?
Makanya kamu hampir melahirkan di pengadilan karena saking senangnya.
Tante, tante, ada apaan sih ini? Kok tante marah-marah sama Mbak Dewi?
Ini lagi makhluk satu. Eh, mau tante marah kayak yang marah mulut tante, yang marah lidah tante.
Kok kamu yang bingung?
Eh, Tante, ya jelas aja ada lah. Saya itu udah nganggep Mbak Dewi sebagai kakak saya sendiri.
Dan Mbak Dewi itu orang baik kok, nggak pantas untuk dimarah-marahin.
Sok tahu banget sih jadi orang. Anak kecil sok tahu.
Tunggu, Pret. Itu kuping apa cantelan panci sih?
Papa mau ngapain sih?
Ya, Bapak minta duit, butuh duit.
Ular uzur digaplok pakai bakiak. Kamu nggak bisa kabur, apalagi teriak. Mana? Balikin uang saya yang 250 juta.
Mana? Balikin. Uang? Tante, tante uang apa sih? Pak, uang apa sih, Pak? Dasar uang jigo ditukar ceceng. Dasar bego memang.
Otaknya ngeheng. Kamu tahu, ini bapak kamu ini udah menipu tante 250 juta. Enak aja buat investasi.
Investasi, gundul bu investasi. Akhirnya dia bawa kabur uangnya. Sampai tante harus nekat, harus.
Pinjam sana, pinjam sini. Akhirnya mamanya tante sampai pura-pura mati. Ini semua gara
Si kutu kupret. Mana? Balikin, balikin.
Jadi, Tante Indi melakukan semua ini.
Dewi sama Mas Andre. Aku juga nggak tahu, Mbak, kenapa Bapak bisa sampai kayak gitu.
Sekali lagi Mbak nggak nyalahin kamu. Dan Mbak yakin Mas Andre juga nggak nyalahin kamu. Mau ke mana lu? Hah? Mau ke mana lu? Gua kutuk jadi.
Kodok ya, gua mutilasi, gua iris-iris, gua potong jadi 13, gua goreng, gua makan lo.
Periksa sana. Eh, Pak, cepat, Pak.
Bapak, ibu sebagai suami istri jangan berantem di jalan.
Pak, saya nggak berantem, saya marah, Pak.
Suami, Pak. Dia itu makhluk dari luar angkasa yang salah dikirim, Pak.
Akhirnya nyasar ke bumi, Pak. Tangkap aja, Pak.
Oh, jadi ini bukan suami ibu.
Bukan dia penipu, Pak. Dia sudah menipu saya 250 juta.
Apa Ibu ada bukti?
Ada apa banyak buktinya, Pak.
Kalau gitu mari kita bawa kantor polisi.
Tangkap aja, Pak. Penjara aja, Pak. Buat Pak. Ayo jalan. Ayo, Pak.